Nina, kan kamu tahu kita nggak bisa ke sana.
Nah, kamu jangan nyalain.
Kak Vita dong. Kan.
Kita udah berusaha.
Gimana kalau
Yang satu ini.
Ih, Mami jahat.
Lina, aku tahu kok kamu masih sedih. Daripada kamu sedih,
Yuk naik sepeda aku.
Brandon, kalau naik sepeda itu jangan tengah jalan.
Kenapa sih Brandon?
Ih, itu naik sepedanya sampai tengah jalan, kan bahaya.
Terus mana tuh anak?
Naik sepeda lagi?
Kamu gak akan kenapa-napa.
Papa akan selalu jagain kamu.
satu dua tiga
Satu, dua.
Oh, enggak.
jadi kalau misalnya ngenasih tuh mata suka perih sama berair gitu kenapa ya
perih sama berair
perih sama berair
Ya.
perih sama berair
Pulang sama Kak Fandi?
Terus kamu ngapain di sini?
Ini Kak, aku mau nganterin makan malam buat Kak Fandi.
Senangnya diantarin makan malam.
Van, kenapa gak jadian aja sih, Van?
Pak Bos, Pak Bos bisa aja deh, Pak Bos.
Oh, anyway, udah beli tiket buat ke Singapura?
Saya nggak jadi beli tiket, Pak Bos.
Soalnya agen travelnya itu udah nipu saya.
Ya.
Kebetulan daripada Fandi nggak bisa move on dari Laras.
Mending dia sama Vita aja.
Vita juga orangnya baik kok.
Peka banget sih, Van.
Van, perempuan yang ketipu itu butuh sosok laki-laki untuk menjaga, Van.
kebetulan daripada fandi gak bisa move on dari laras mending dia sama vita aja vita juga orangnya baik kok

udah lama lama reese di sini
Ya, siap Pak Bos. Hati-hati di jalan.
Aduh, Kak Fani. Kak Fani tunggu, Kak.
Kak, tungguin dong. Aku belum selesai ngomong, Kak.
Jadi gini, sekolahnya Brandon dan Oscar kan mau ngadain camping memasak.
Nah, jadi kakak boleh nggak tolongin aku untuk bertanggung jawab atas keamanan di sana?
Mau gak Kak Fandi?
Kakak, tunggu, tunggu.
Aduh, tolongin dong, Kak. Soalnya tuh Oscar dulu pas camping pernah diculik, Kak.
Bukan urusan saya.
Eh, Pak Andi, kebetulan kamu udah pulang.
Fandi, saya ke sini ini mau minta tolong supaya Nak Fandi itu jadi seksi keamanan di acara camping anak-anak sekolah.
Tadi Bu Ririn juga pesen, katanya Nak Fandi aja yang jadi seksi keamanannya.
Tuh kan, Kak, aku gak bohong.
Daripada kamu sedih, mendingan kamu ikut aja camping di sekolahnya Brandon sama Oscar.
Aku gak mau ke mana-mana.
Maunya ke Singapura.
Ya, Nina, kan kamu tahu kita nggak bisa ke sana.
Kamu jangan nyalain Kak Vita dong. Kan Kak Vita udah bersalah.
Kalau yang satu ini buat Nina.
Iya, aku mau ikut camping.
Nah, gitu dong.
Hantu penunggu rumah kita mana?
Nih, Mami bawain pizza. Tanda maaf dari Mami karena dia nggak jadi ke Singapura.
Itu makanan.

Awas.

Oh iya, hantu penunggu rumah.
timpau dong kita main
Pelit banget sih.
Masa tuh aja ditagih sih?
Mami gak pandang bulu.
Mau hantu, mau bukan.
Gak ada yang gratis.
Semuanya harus bayar.
Kalau nggak bayar, Mami tekor dong.
Harus menang. Iya dong.
Kok isinya ibu-ibu sama anak-anak semua ya?
Ya iyalah, Kak Fani.
Namanya juga cooking camp ibu dan anak.
Ya isinya pasti ibu-ibu sama anak-anak.
Bisa dikeributin emak-emak nih.
Kamu jangan ke mana mana.
Kita di sini masih membutuhkan kamu loh.
Vita, Mami pinjam dulu ya Fandinya.
Rame banget ya.

Ini kan.
Kalau gitu Papa yang pasangin topengnya ya.
Ya. Gimana sih? Gini, Pak. Gimana? Nih. Oh, oke. Nah.